Anda masih bersama kami di Good Morning. Kita akan bicara mengenai tari-tarian. Ila, kalau kita
Berbicara mengenai seni tari, kamu sebagai seorang penari lebih suka tari modern atau
Tradisional? Saya semuanya jenis tari saya suka. Karena menantang dan mempunyai makna.
Tersendiri ya. Tapi bagaimana jika Anda seorang penggemar tari tradisional saja atau penggemar
Tari modern. Kali ini ada solusi karena ada apa namanya, genre tarian baru yang memadukan kedua.
Unsur tadi. Ya, ini memang adalah sebuah karya bernama Animal Pop yang telah lahir dari seni.
Tari Indonesia Jecko Siompo. Dan Jeko ini menggebrak dunia seni tari dengan animal dance.
Kreasinya. Kita lihat seperti apa.
Animal pop yang dulunya bernama Animal Dance adalah sebuah genre baru dalam seni tari.
Tarian ini menggabungkan unsur primitif yang diwakili oleh binatang dengan modernisasi yang dilambangkan dengan budaya pop seperti hip hop.
Aku mau tahu nih basic-basic dari tarian Animal Pop itu sendiri apa sih gitu.
Oh, oke. Jadi basicnya kita ngambilnya itu dari apa, gerakan binatang.
Basicnya itu dari awalnya itu dari.
Bukan kanguru yang Australia.
Oh, bukan ya? Kamuru yang di Papua. Yang di Papua. Iya.
Jadi tangannya kan gini, nah harus kuda-kuda.
Kalau yang udah dikombinasikan sama yang modern.
Seperti apa contohnya?
Aku sekarang ngomongnya jadi gini nih.
Harus dibalik lagi nih.
Kita basicnya kita belajar lebih ke old school ya.
old school itu kayak ada
Pakai tangannya juga enggak?
pake tangannya juga
Dari sini staccatonya, boom.
Pencipta kreasi Animal Pop, Jeko Siompo, melihat kreasinya sebagai harmonisasi antara budaya timur dan barat.
Jadi Animal Pop itu sebenarnya untuk mengembangkan antara barat dan timur itu, yaitu Animal Pop.
Kalau saya mau nari Jawa campur ini, itu ini pop.
Saya mau dari Papua campur ini mapop.
Jadi sebenarnya Manpop lebih kepada persoalan mix.
Cuman itu asal dari Indonesia. Yang saya bilang harus berpijak pada bumi, pertiwi, berpijak pada tradisi Indonesia.
Baru kita coba melihat dunia barat.
Salah seorang anak didik Jeko, Dea Seto, merasakan banyak hal positif yang mereka dapat sejak mempelajari Animal Pop 4 tahun silam.
Aku sih lebih merasa manfaatnya lebih ke apa namanya dari dalam.
Jadi kayak dari hati aku kalau nari itu bukan sekedar gerak gitu.
Jadi ilmu dari Pace Jecko banyak sekali, bukan sekedar.
Oke, ikut koreo 1, 2, 3, 4 sampai 8 gitu.
Bukan, tapi lebih ke prosesnya, menikmati proses.
Kalau proses itu benar-benar proses nari itu seperti kehidupan gitu ya.
Gimana tadi udah bisa kan?
Jadi kalau lebih bagus lagi, mendingan kita ikut mereka aja. Oke, ayo. Oke. Situ. Guys, gerakan tadi cepat. Ya, seru sekali bukan? Ternyata memang Animal Pop Dance itu begitu menyenangkan. Dan selain menyenangkan, tentunya tarian ini juga begitu menyehatkan karena memaksa seluruh sendi-sendi tubuh Anda bergerak. Tapi
Berlatih dan tetap konsisten, Anda bisa pasti mendapatkan manfaat yang banyak dari menari.